Selama Ramadan, komunitas Indonesia Bebas Lapar di Tanjung Morawa, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Ikut berbagi untuk masyarakat dan para musafir.
Mereka membagikan 150 nasi bungkus untuk berbuka puasa atau makan malam setiap hari.
Sejak pukul 11 siang sepanjang bulan Ramadan.
Relawan dan penggiat komunitas Indonesia Bebas Lapar di Tanjung Morawa, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Telah sibuk di dapur rumah makan gratis di Jalan Lintas Sumatera.
Mereka memotong hingga memasak sayur yang selalu berganti setiap hari.
Lauk yang disajikan juga berbeda setiap hari.
Dari telur dadar lengkap dengan sambal teri dan kacang tanah.
Relawan juga memasak 16 kg.
Beras untuk dijadikan 150 porsi nasi bungkus.
Sore hari, para relawan mengantarkan paket nasi bungkus langsung.
Ketiga masjid di Jalan Lintas Sumatera.
Yaitu Masjid Al-Ihsan, Masjid Salatul Falah, dan Masjid Ubudiyah Aulafiyah.
Alhamdulillah harapan kita khususnya untuk masyarakat yang ada di Deli Serdang ini.
Bisa timbul empati dengan kegiatan amal ini.
Dengan harapan saudara-saudara kita yang mungkin mempunyai rezeki berlebih.
Bisa berempati, bisa bergerak bersama, berbagi bersama.
Untuk beramal di Ramadan ini sehingga saudara-saudara kita yang mungkin ada yang lapar bisa terbantu.
Warga penerima manfaat program Ramadan Komunitas Indonesia Bebas Lapar dari warga.
Hingga para musafir mengaku senang.
Bahkan berharap pembagian nasi bungkus dilanjutkan hingga usai Ramadan.
Ya, alhamdulillah kalau bisa seterusnya memperhatikan rakyat yang nggak mampu.
Terlebih lagi kayak saya ya kan.
Jadi saya minta terima kasih sebanyak-banyaknya.
Kalau bisa banyaklah perhatian untuk orang yang nggak mampu.
Itu aja saya pesankan.
Jadi kerjasama kita ini dengan komunitas Indonesia Bebas Lapar, Pak.
Kemudian komunitas tadi menyerahkan kepada kita BKM Sholatul Falah.
Untuk dibagikan kepada pertama.
Yang mereka singgah ke sini untuk berbuka dan juga menunaikan ibadah sholat fardu maghrib.
Kerja keras para relawan Komunitas Indonesia Bebas Lapar terbayar saat nasi bungkus gratis.
Diserahkan pada warga yang membutuhkan.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.